Sangat berharga buat saya. Saya janji, saya pasti akan kembali untuk menebus cincin ini.
Tidak usah, Nak.
Sebagai umat manusia.
Terima kasih, Tabib.
Kalau begitu kami permisi.
Suruhan Juragan Dahlan, Mbak Yu.
Suruhan Juragan Dahlan.
Untuk apa kemari?
Cuma mau menyampaikan.
Kalau keluarga Juragan Dahlan akan datang ke rumah kita.
Mau melamar Farida secara resmi, Mbak Yu.
Itu berita bagus, Rahman.
Muka kamu ditekuk begitu?
Kamu ndak suka?
Bukan begitu, Mbak Ayu.
Aku serahkan semua keputusan di tangan Farida.
Kalau memang Farida.
Mau menerima pinangan Den Mardian.
Maka aku akan menerimanya juga.
Tapi kalau Farida menolaknya,
Aku akan menolaknya, Mbakyu.
Aduh, Rahman, Rahman, Rahman.
Sudah pasti Farida itu akan menerima.
Tapi apa Mbak Yu sudah membicarakannya dengan Farida?
Akan membuat Farida menyetujui.
Aku terlalu lama meninggalkan kalian. Hasratku.
Untuk membangkitkan kembali.
Pati sudah terpenuhi.
Ohi. Sekarang waktunya.
Memenuhi hasrat dendamku pada anak turunan Kiai Ageng Prayogo.
Hingga tidak ada satupun dari mereka yang akan tersisa di muka bumi ini.
Kamu Arimbi berani-beraninya kabur.
Pasti kamu ingin menemui pemuda itu.
Kamu ini kenapa, Badrika? Senang sekali mencampuri urusanku.
Eh, Arindi, jangan terlalu percaya diri dulu. Hah?
Aku ingin kamu itu sadar.
Bahwa dunia siluman dan dunia manusia itu sangat jauh berbeda.
Seperti langit dan bumi.
Kalau tahu pemuda itu, kamu seorang siluman ular.
Dia pasti akan pergi jauh.
Sayang. Sakit hati itu tidak enak, Arimbi.
Aku sangat muak denganmu.
Kamu, kera kecil jelek.
Hah? Beraninya kamu menyakiti biungku.
Jika dia bukan biungku.
Rudi biung siapa?
Sudah jelas-jelas dia biungku.
Pasti ada yang salah.
Arimbi kan seorang siluman ular.
Kenapa dia bisa melahirkan siluman kera seperti kamu?
Bopomu siluman kera.
Biung, siapa bapakku?
Selama ini Biung tidak pernah mengasih tahu siapa bapakku.
Kamu itu tidak perlu mendengarkan omongannya siluman jahat itu.
Kamu masih ingat kan tongkat yang menahan Biung itu?
Siluman inilah yang memerintahkannya.
Dia ingin menyiksa Biung.
Beraninya kamu menyakiti biungku.
Siapa pun yang menyakiti biungku harus berhadapan denganku.
hah majesty hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah hah contin ee ini leh